Insya Allah datang kalau ada undangannya.
Tanya aja ke teman-teman.
Kalau Mas Gibran diundang nggak?
Kalau misal diundang datang, Mas? Hmm? Kalau misal diundang datang?